Saya ini guru sekaligus manajer klub anak jalanan.
Jadi tolong, kalau mau tawuran jangan di sini, sana di lapangan Banteng.
Lu lihat pasti gue menang.
Habisin semua.
lu abisin semua
Ternyata cewek-cewek itu seperti anak jalanan.
Apa jangan-jangan pacar anak jalanan?
Gue gak peduli.
Baru juga pacaran.
Tunangan orang aja bisa gue rebut.
Eh, kalau lu tanya gue paling suka yang itu tuh.
Oke juga selera lo.
Boleh. Iyalah, masa enggak.
Gue dukung deh.
Nanti kita coba kenal sama mereka.
Eh, girls, tau nggak? Tadi di kamar mandi ada yang ngajakin Reva kenalan. Hah? Nggak jelas banget kan? Centil banget. Ah, tuh, tuh, tuh, yang itu. Hey, guys.
Kayaknya itu pacar-pacarnya deh. Ya, ada yang sakit hati nih. Apa sih lo? Enggak lah. Masa gitu?
Itu doang sakit hati. Nah, tuh bener.
Mau apa lu? Iya. Girls, gak usah diliatin terus, ntar mereka kegeeran. AJK go!
Ajk.

eh tess kayaknya itu pacar pacarnya deh
ya ada yang sakit hati nih

nanti nanti ke geyerang

Lady. Ya bener, dia kan yang cari bos Lady buat diajakin.
Ah, kaget. Ah, rambut sih diwarna-warnain begitu deh kelakuannya. Kenapa lo ngeliatin anak tiri gue, hah? Sampai bengong begitu? Jangan lo bilang kalau
Mau cari gara-gara sama gua? Loh, enggak, gue bukan.
Mau nyari gara-gara sama lo. Kenapa, Boy? Hah? Enggak ada apa-apa.
Kalau ada apa-apa bilang aja, Boy. Oh, pada nyolotin ya? Mentang-mentang.
Gue lagi sendiri? Hah? Bos, mata gue belum buta. Gue juga lihat.
Lagi sendiri. Tapi sorry bro, kita.
Kita bukan tipe orang yang suka main keroyokan. Tapi kalau lu mau fight, ayo sini lu, satu lawan satu. Jangan, jangan, jangan. Apa mau lu? Gak usah liat-liatin muka gue.
Gua pisang.

Mundur, mundur. Tahan, tahan, tahan. Apa-apaan sih ini kalian? Hah? Kok tawuran kayak anak SMA begitu?
Gini. Kalian dengar ya, you, you, you. Kamu juga dengar. Saya ini guru sekaligus manajer.
emang kayak lo keturun apa juga jelas
ehm nomen pak ada apa nih
Udah sabar sih Mel, lagi pada ganti baju kali. Ya itu kan cuma ganti baju doang, lambreta deh. Ganti baju tinggal shoot shoot gitu kan. Meli, lo gak bisa sabar.
Monyong. Udah monyong kali. Hai girls. Lagi pada nungguin siapa? Mending balik bareng kita.
Bareng gue aja. Nama gue Victor. Siapa yang nanya? Kasian deh lo. Eh. Nggak, maksudnya apa nih ngomong kayak gitu? Eh, enggak. Enggak usah kok, enggak apa-apa. Kita
jadi dari tadi tuh tuh cowok cowok bertiga
Pucet ya, tapi pacarnya itu bule.
dari di kamar mandi udah ngajak kenalan
Udah ngajak kenalan, udah kita cuekin padahal masih aja tetap getol ke sini.
Pakai acara ngajakin Reva pulang bareng lagi tadi.
Males banget kan?
Dari tadi tuh mereka nggodain Reva sama Cindy.
Gue udah tahu.
Biar kita tuh gak fokus sama mereka di final.
Bener tuh, Boy.
Kita harus fokus nanti menghadapi final.
Jangan keganggu sama yang kayak gituan.
Sekarang kita mendingan tenangin diri kita masing-masing.
Dan kita harus fokus pada pertandingan final, oke?
Gua bakal nyetak banyak gol di partai final nanti.
Pak, kita kabur gara-gara tadi nih, Pak.
Hoki nggak hoki, biar gimana pun pertandingan hari ini pahlawannya adalah.
Ian bin Yan Yan.
Bus, sok kamu Yan.
Yang namanya pahlawan itu Jenderal Sudirman.
Jadi kalian semuanya pahlawannya.
Lu salah, Yan.
Ya, lu kalau nyela gue lu demen banget nih, jangan sampai gue.
Sini.
ian ian ian
Ini tas cewek ya.